Tanggung jawab ini berat sekali bagi saya.
Dan saya tidak sampai hati membuat Kamila sakit hati dan sedih.
Tapi saya tahu niatnya Haris itu baik.
Pak Haris melakukan semua ini demi Kamila.
Jangan sampai rahasia ini bocor.
Kecuali memang Haris yang menginginkannya.
Saya pasti akan menjaga rahasia ini, Dok.
Tapi saya mau minta sesuatu sama dokter.
apa hal ini berarti
saya mengakui mengapa okelahnya tidak mendatangi dan selamatkan kamu

Bukti. Apakah
pembantu pembawa sukses kita

ilham merupakan penerima inspiration
Dan Kava itu bisa bersatu kembali.
Kalau lu nggak bisa ngelakuin semua ini,
Jangan harap gue donorin ginjal gue untuk bokap lo.
Aku penasaran, kenapa tadi malam kamu telepon aku?
Apa yang mau kamu sampaikan sama aku, Alena?
Masa sih aku nelfon kamu?
Mungkin waktu aku tidur.
Keypad handphone aku kepencet kali.
Soalnya kan aku selalu naruh handphone di bawah bantal.
Alena, bisa kamu jawab jujur pertanyaan aku?
Lu udah dapetin bukti-bukti yang kita butuhkan nggak?
Jadi gimana, udah dapet belum?
Pasti lu belum ya?
Lu tuh lelet banget ya.
Kalau lo nggak cepet-cepet, masalah ini tuh nggak akan selesai.
Dan semakin jadi benang kusut, tahu nggak?
Pokoknya gue gak mau tahu.
Lu mesti cari info yang membuktikan kalau Kamila emang betul anak dari bokap lo.
Juga info kalau Kava itu adalah anak gua.
Dia butuh ginjal gua, ya kan?
Berani-beraninya lu mengancam Alena dan keluarganya dengan ginjal lo.
Emang udah gak punya perasaan.
Dan gue minta lu jangan pernah hubungi Alena lagi.
Apalagi lo minta dia melakukan hal yang macam-macam.
Karena kalau sampai itu terjadi, gue akan berbuat kasar sama lo.
Kenapa sih keluarga itu selalu ngalangin gue?
Dari awal aku tahu Edo dekat sama keluarga kamu.
Aku udah menduga ini bakal terjadi.
Aku tahu aku salah.
Waktu itu aku begitu naif.
Sampai aku terhasut omongannya Edo.
Itu dia yang aku bingung dari kamu, Alena.
Kamu pengacara kan?
Kok bisa-bisanya kamu terhasut oleh kata-katanya Edo?
Bahkan kamu sampai menjanjikan hal yang macam-macam sama dia.
Dan kamu juga berjanji.
Kalau kamu akan menyelidiki siapa ayah kandung dari anaknya Kamila.
Kenapa kamu sampai berpikiran pendek seperti itu?
Aku bingung, Taufan. Aku.
Satu-satunya hal yang ada di pikiran aku adalah kesembuhan papi aku.
Aku ingin papi aku sembuh dari penyakitnya, Taufan.
Lalu Edo datang ke aku dan dia membawa rencana yang menurut aku ampuh untuk menyembuhkan penyakit papi aku.
Karena itu aku mau berteman sama Edo.
Apa dia bantu papi kamu?
Dia cuma bisa mengancam kamu.
Dan kamu udah terintimidasi oleh dia.
Dan sekarang, kamu udah menjadi sosok yang sangat buruk, Alena.
Cukup, Taufan, cukup.
Kamu tuh jangan nyalahin aku terus, kenapa sih?
Kamu juga harus ngerti perasaan aku, Taufan.
Aku hanya ingin membantu orang tua angkat aku, Taufan.
Aku akan melakukan segala cara supaya papi aku sembuh.
Tapi kenapa sih?
Kenapa yang aku lakuin ini selalu salah di mata orang? Kenapa?
Kenapa semua orang selalu bilang aku ini memojokkan Kamila?
Kenapa orang nggak bisa ngeliat dari sisi pandang aku, Taufan?
Dari sisi aku, kenapa aku selalu salah?
Itu kesalahan kamu, Alena.
Kamu selalu melihat dari sisi kamu.
Bukan dari sisi orang lain.
Apa yang baik di mata kamu belum tentu baik di mata orang lain.
Dan apa yang menurut kamu sempurna, belum tentu sempurna di mata orang lain.
Aku tahu kamu nggak salah.
Karena kamu mau membantu papi kamu supaya papi kamu sembuh.
Tapi cara yang kamu gunakan itu salah, Alena.
Dan cara yang kamu gunakan cuma semakin menyakiti orang lain, Alena.
Dan mungkin termasuk papa kamu.
Mana Alena yang dulu?
Alena yang selalu cerdas dan berpikiran positif.
Alena yang dulu udah berubah, Taufan.
Dia udah pergi.
Dan sekarang aku enggak.
Aku sendirian menghadapi semua masalah yang sangat berat buat aku.
Yang ada di pikiran kamu tuh cuman Kamila, Kamila, dan Kamila.
Kamu selalu ngebantu dia.
Kamu selalu ngebela dia, Taufan.
Tapi kamu gak pernah kan ngebela aku, gak pernah kan?
Hapus air mata kamu, Alena.
Aku nggak suka cewek yang cengeng.
Kamila juga cengeng.
Tapi kenapa kamu bela dia?
Kamu suka kan sama dia?
Kamu suka kan sama Kamila?
Sekarang aku tahu.
Jadi kamu cemburu sama Kamila?
Makanya secara nggak sadar kamu mengintimidasi dia.
Jadi aku minta sama kamu.
Berhenti membenci dia.
Karena kamu benci orang yang salah.
Aku udah bilang kan Alena.
Aku nggak suka cewek yang cengeng.
Aku cuma mau ngomong hal penting sama kamu. Ya udah, mau ngomong apa? Aku tuh semalam gak bisa tidur tau sama sekali. Karena dengar.
Kamu juga kayak gitu. Sekarang aku mau tanya.